Ya, Dit. Gue baru ingat sesuatu nih.
Apa? Jadi kemarin tuh Pak Nino datang ke sini, ketemu sama Rena. Terus Pak Nino nanya sama Rena.
Ada nggak temen di pantinya itu namanya Nindi? Waktu Andin masuk penjara.
Kondisi Nino pada saat itu benar-benar hancur.
Pada saat itulah Elsa yang cukup banyak memberikan perhatian kepada Nino. Tapi sebenarnya.
Memang bukan hal yang aneh karena sebelum Nino menikah dengan Andin, Nino sudah pernah dekat sama
Elsa. Jadi bukan hal yang sulit bagi mereka untuk bisa kembali dekat. Sampai akhirnya setahun kemudian.
Mereka memutuskan untuk menikah. Lebih baik aku cepat pulang aja deh. Aku khawatir Angga.
Sama Michelle semakin banyak nanya, nanti aku malah bingung gimana jawabnya.
Yang penting aku udah kasih mereka informasi yang tidak menyudutkan Elsa.
Oh iya, Michi, Angga, nggak apa-apa ya kalau Tante harus pamit karena Tante masih ada acara yang lain. Ini Tante.
Terima kasih atas waktunya, Tante. Iya, Tante. Maaf ya aku jadi ngerepotin. Nggak apa-apa. Iya, mungkin kalau
Next time kalian masih butuh tante, tante bersedia. Soalnya.
Saat ini Om lagi lumayan cukup sibuk, takutnya nggak bisa. Oh, boleh, boleh Tante. Aku boleh minta nomor Tante?

Gitu tante pamit dulu ya.

kalau begitu gua bayar dulu ya

mama kok disini
mama kok disini
abis ketemu siapa di dalam
Papa, tadi kan.
Tadi kan aku mau nemenin Elsa ketemu sama Nino.
Terus Nino maunya ketemu sama Elsa berdua aja.
Ya udah, jadi aku duluan ke sini.

Tapi kan coffee shopnya di situ, bukan cafe ini.

Ini tadi aku tuh mau ke toilet.
Terus aku pikir kan kalau di coffee shop kamu itu pasti rame karena baru pembukaan.
Jadi aku mampir ke sini dulu.
Tadi emang rame sih toiletnya.
Makanya papa juga mau numpang toilet di sini.
Bentar ya, Papa ke WC dulu ya. Aduh, Papa nggak boleh masuk ke dalam.
Nanti kalau papa ketemu Michelle.

Udah. Ya, yuk. Ma, ma, ma, ma, ma, tunggu dulu, Ma.
Mama yakin di sana toiletnya rusak? Iya, Pak.
Tadi tuh aku mau pakai toilet di sana juga, terus nggak.

Kamu ngantri di toilet cafe.
Kamu ini aja, ya. Iya, Ma. Tapi jangan tarik.
Begini juga dong, Ma. Iya, maaf ya, Pak. Yaudah, Papa ke WC dulu.
Untung tadi papa gak jadi masuk dan gak ketemu sama Michelle dan Angga.
Aduh, lega aku.
Semua aplikasi udah dibuka, tutup, buka, tutup.
Udah mati gaya dan udah gak tau lagi mau ngapain.
Ya, masuk Mir.
Nih, gue bawain makan siang buat lo.
Nanti kalau udah selesai, panggil gue, oke?
Cuma agak sedikit mati gaya aja.
Ya lu tau lah gue orangnya gak bisa diem kan.
Dan hari ini gue gak dibolehin kerja sama Mas Al.
Ini tuh lo lagi dimanjain sama laki lo.
Harusnya lo seneng.
Udah dong, gak usah cembelut.
Udah, sekarang lo makan.
Ntar sopnya keburu dingin.
Kalau udah kelar panggil gue.
Selamat makan, Bu Andin.
Apa Rena pernah?
Temennya Rena di panti.
Ada yang bernama.
Gue baru ingat sesuatu nih.
Jadi kemarin tuh.
Pak Nino datang ke sini.
Ketemu sama Rena.
Temen di pantinya itu namanya Nindi.
Mas Nino bener-bener nanya soal Nindi.
Ngapain Pak Nino nanya kayak begitu?
Setahu gue kan.
Nindi itu nama almarhumah anak lo.
Terus waktu itu lu juga pernah bilang.
Kalau mantan suami lo itu.
Dan anaknya udah meninggal.
Nindi ke Rena.
Oh iya, gue lagi.
nindi nanya sama rena
Buat lo.
nindi nanya sama rena
Ini maksud.
Apa sih? Mas Nino ngapain?

Rena. Dan kenapa?
nindi nanya sama rena
Nindi. Maksudnya apa?
Coba.
Gak sih tadi? Tante Sarah pas.
nindi nanya sama rena
Emang aku perhatiin dari awal kita ngobrol itu Tante Sarah tuh kayak nggak relax gitu ngomongnya.
Gue tuh sekarang jadi ngerasa ada sesuatu yang aneh deh.
Kamu tuh ngapain sih curiga nggak?
Ya mungkin Tante Sarah tegang itu karena memang dia harus mengingat masa-masa yang berat.
Apalagi kejadian dulu Andin di penjara.
Pasti itu sangat berat buat keluarganya.
Nanti kapan-kapan kita atur waktu lagi ketemu sama Tante Sarah.
Kalau perlu sama Om Surya juga.